Membawa 34 penumpang, saudara, bus Pahala Kencana jurusan Bandung Denpasar terbakar di Jalan Tol Jombang Mojokerto, Jawa Timur.
Informasi ini kami rangkum dalam Kilas Nusantara.
Bus Pahala Kencana jurusan Bandung Denpasar terbakar di Jalan Tol Jombang Mojokerto, Jawa Timur.
Kobaran api membakar seluruh bagian bus yang membawa 34 penumpang dan 4 kru.
Seluruh penumpang dan kru bus berhasil menyelamatkan diri sebelum kebakaran menghanguskan seluruh bagian bus.
Kebakaran bermula saat bus dari arah Bandung menuju Denpasar pecah ban di Tol Jombang Mojokerto kilometer 705 arah Surabaya.
Saat sopir berusaha menghentikan bus, bagian ban bergesekan dengan jalan beton hingga menyebabkan percikan api.
Sebuah rumah berlantai dua yang dijadikan mes karyawan perusahaan swasta di Jalan Pulau Sumba, Kota Poso, Sulawesi Tengah.
Terbakar. Api turut membakar dokumen penting milik karyawan.
Proses pemadaman sempat terkendala karena pompa armada macet dan tidak bisa digunakan.
Api baru bisa dipadamkan setelah tim pemadam lainnya tiba di lokasi.
Polisi masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Diduga akibat korsleting listrik, dua ruko bangunan yang menyimpan alat rumah tangga di Sudimara Selatan, Ciledug, Tangerang, Banten, ludes terbakar.
Proses pemadaman sempat terkendala akibat embusan
Angin yang kencang serta banyaknya warga yang ingin menyaksikan proses pemadaman.
Api berhasil dipadamkan 2 jam kemudian setelah 40 personel gabungan berjibaku memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian ditaksir ratusan juta rupiah.
Kebakaran diduga berasal dari korsleting listrik.